Andre Rosiade, Wasekjen Gerindra, menyangkal umrah yang akan dilaksanakan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto berbau nuansa politik.
Dikarenakan selain melaksanakan umrah, Prabowo, Amin Rais, dan sejumlah tokoh akan bertemu dengan Imam Besar Front Pembela Islam, Habib Rizik Syihab.
Andre Rosiade mengatakan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto hanya melakukan umrah biasa seperti yang dilakukan orang lain umumnya.
Hingga saat ini Prabowo juga belum mendaftar sebagai capres di Pilpres 2019, jadi tidak bisa dikatakan sebagai umrah politik.
Andre menyatakan pendukung Jokowi terlihat panik hingga mengomentari perjalanan umrah Prabowo Subianto, Amin Rais, dan sejumlah tokoh lain sebagai perjalanan umrah politis.
Karena akan melakukan pertemuan dengan Imam Besar Front Pembela Islam Habib Rizik Sihab.
Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan P3 Romahurmuziy.
Atau biasa disapa Gus Romi berpendapat bahwa pertemuan yang dilakukan di Tanah Suci itu sah-sah saja, walaupun terlihat ada konsolidasi politik.
Romi juga berharap setelah pertemuan di Tanah Suci membuat iklim politik lebih tenang, damai, dan sejuk.
Kalau bagi kami ini kan kepanikan saja dari pihak istana maupun dari pihak partai pendukung Pak Jokowi yang melihat Pak Prabowo ini melakukan umroh di saat beberapa hari setelah.
Persaudaraan Alumni 212 merekomendasikan Pak Prabowo sebagai calon presiden dari umat Islam.
Lalu umroh ini juga kebetulan dalam jadwal umroh yang bersamaan Pak Amin Rais juga berangkat, lalu petinggi-petinggi PAN PKS juga berangkat.
Lalu juga teman-teman ustadz-ustadz dari alumni 212 juga berangkat.
Nah, ditenggarai oleh teman-teman pihak istana dan partai pendukung Pak Jokowi akan ada pertemuan dengan Habib Rizieq.
Gitu loh.
Yang mungkin menguatkan rekomendasi dari Persaudaraan Alumni 212 yang merekomendasikan Pak Prabowo.
Ini mungkin muncul ketakutan bahwa Pak Prabowo didukung oleh umat Islam sebagai calon presiden.
Di sana di luar waktu umroh mereka bertemu dengan Habib Rizieq yang memang juga dalam banyak hal mengambil posisi berhadapan dengan pemerintah.
Sehingga kalau mereka berkumpul tidak salah kalau orang kemudian menyebutnya sebagai umroh politik. Meskipun umroh adalah umroh politik.
Adalah hal yang berbeda.
Tetapi karena ada pertemuan para politisi, jadilah itu pertemuan politik.
Saya berharap tentu pertemuan politik yang dilakukan di Tanah Suci, dilakukan setelah umroh.
Itu justru akan memberikan kontestasi yang ke depan akan damai, akan tetap ramai, tetapi penuh dengan kesejukan dan kelembutan.